Kita akan langsung beralih ke informasi lain.
Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno menyatakan akan mempertimbangkan sejumlah masukan.
Setelah Mahkamah Agung membatalkan larangan sepeda motor melintas di Jalan Sudirman MH Thamrin.
Salah satunya pemberlakuan sistem ganjil genap untuk sepeda motor.
Pemerintah Provinsi DKI pun masih berkoordinasi dengan Ditlantas Polda Metro Jaya dan BPTJ.
Terkait dengan penerapan sistem ganjil genap untuk sepeda motor.

Melihat pemantauan dan bagaimana caranya monitor itu karena agak lebih kecil kan.
Nomor platnya, terus kesadaran dan kepatuhan daripada masyarakat.
Doa terbaik.
Revisi Pergubnya seperti apa?
Dan kita terus berkoordinasi dengan Bapak.
Lantas, teman-teman dari BPTJ, pemangku kepentingan.
Juga kita ingin masukan-masukan juga dari pihak-pihak yang selama ini menjadi pemerhati karena sekarang sudah jelas putusan MA-nya, kita harus langsung eksekusi di lapangan. Analis.
Untuk mengetahui lebih lanjut, kita sudah terhubung dengan koresponden Arman Helmi di Bundaran HI Jakarta.
Selamat pagi, Arman.
Ya Arman, bagaimana dengan analisa Anda mengenai
Dampak dari peraturan pelarangan sepeda motor yang selama ini sudah berlaku di Ibu Kota Jakarta?
Selamat pagi menjelang siang teman-teman, Dhania dan juga Jo.
Mengenai wacana dihapuskannya Pergub 195 tahun 2014 ini tentang sepeda motor yang tidak boleh melintas di jalan-jalan protokol.
Ini sepertinya masih menjadi diskusi dan juga masih menjadi perbincangan publik.
Karena memang sejauh ini.
Ada beberapa pro dan kontra akibat adanya pembatalan daripada peraturan Pergub 195 tahun.
Di mana beberapa waktu yang lalu Mahkamah Agung sudah mengabulkan uji materi dari dua orang warga.
Yang menyatakan bahwa Pergub 195 tahun 2014 ini ternyata merugikan masyarakat.
Kita lihat dulu dari sisi Pemprov DKI Jakarta, di mana Wakil Gubernur Sandiaga Uno mengatakan bahwa
Dengan apabila diberlakukannya Pergub 195 di mana sepeda motor dilarang beroperasi di jalan-jalan protokol.
Itu tandanya ada 470 ribu pengusaha UMKM yang terhambat ataupun juga terganggu akibat adanya pelarangan ini.
Karena memang sehari-hari para pengusaha UMKM seperti misalnya pengusaha catering, pengusaha makanan.
Yang setiap hari begitu menggunakan sepeda motor untuk mengangkut dan juga mendistribusikan makanannya bisa terganggu.
Dan ya mereka terpaksa harus mencari jalur-jalur atau jalan-jalan alternatif yang itu tanahnya agak lebih jauh.
Karena mereka harus muter dan dengan menempuh jarak waktu yang cukup panjang begitu.
Dari sisi Pemprov DKI Jakarta memang.
Menilai bahwa putusan Mahkamah Agung ini sudah bisa mereka prediksi beberapa waktu sebelumnya.
Dan ternyata memang ini sangat disepakati atau sangat disetujui oleh Pemprov DKI Jakarta.
Karena memang pemerintahnya sendiri baik gubernur dan wakil gubernurnya sangat mendukung para pengusaha UMKM begitu.
Sementara dari kacamata atau dari sisi Dinas Perhubungan DKI Jakarta bahwa selama ini.
Selama Pergub 195 tahun 2014 ini diberlakukan selama 2 tahun lebih begitu sangat signifikan untuk menekan.
Adanya angka kecelakaan dan.
Juga membuat perilaku berkendara dari baik sepeda motor ataupun juga pengendara roda 4 itu semakin tertib begitu.
Nah, memang beberapa waktu yang lalu dari Dinas Perhubungan DKI Jakarta sempat menawarkan beberapa metode.
Ataupun juga beberapa cara untuk mengurai kemacetan terutama yang ada di jalan-jalan protokol.
Seperti yang ada di belakang saya di Bundaran Hotel Indonesia dari arah Sudirman menuju ke arah Thamrin ini.
Dishub sempat menawarkan adanya mekanisme misalnya ada pembatasan atau separator begitu.
Jadi mungkin di sayap kiri atau di sisi kiri itu dilalui oleh kendaraan bermotor, namun di sayap kanan atau sisi kanan bisa tetap dilalui oleh kendaraan roda 4 seperti itu.
Dan juga ada metode yang lain yaitu pemberlakuan sistem ganjil genap seperti misalnya kendaraan roda 4.
Nah, hal ini memang belum menjadi keputusan yang final atau keputusan yang valid begitu, karena memang sejauh ini.
Di Polda Metro Jaya masih berlangsung rapat koordinasi dari Dishub DKI Jakarta, kemudian juga dari Biro Hukum Pemprov DKI Jakarta.
Dan juga Dirlantas Polda Metro Jaya. Sejauh ini masih
Akan dilihat seperti apa urgensinya, seperti apakah kepentingan dan juga kebutuhan apabila memang pergub ini akan dicabut, akan dibatalkan atau apa.
Nah, kalau memang hal ini atau pergub ini akan dicabut, maka Dishub DKI Jakarta maupun Polda Metro Jaya menghendaki agar supaya Pemprov DKI Jakarta.
Segera menerbitkan pergub baru supaya segera merevisi peraturan yang ada.
Iya, Arman, kita tahu bersama bahwa pelarangan sepeda motor masuk MH Thamrin misalkan ini untuk mengurangi kemacetan.
Nah, Anda sempat mendengar tanggapan dari masyarakat tidak?
Baik itu dari pengguna sepeda motor ataupun pengguna roda 4.
Karena dua-duanya kan pasti memiliki satu urgensi yang berbeda-beda ya terkait dengan pelarangan tersebut.
Ya, baik Dhaniar, memang masalah ini banyak ada yang pro, ada yang kontra tentu saja.
Tapi sepertinya beberapa waktu yang lalu saya sempat ngobrol-ngobrol bersama pengendara sepeda motor.
Mungkin mereka juga tidak ingin dipublikasikan wajahnya di kamera begitu.
Kebanyakan berharap agar supaya kendaraan sepeda motor ini masih tetap bisa melintasi jalan-jalan protokol.
Karena mereka beralasan ada yang harus berangkat ke tempat kerja dan tempat kerja mereka atau kantor mereka berada.
Di sepanjang jalur Tamrin Sudirman.
Jika mereka tidak menggunakan sepeda motor, maka akan menyita waktu sedemikian rupa.
Mereka harus menggunakan moda transportasi seperti busway yang menyebabkan mereka harus mengalami macet-macet di jalan seperti itu.
Ada juga beberapa pengendara sepeda motor yang pengusaha UMKM atau juga petugas kurir.
Yang harus mengantarkan pesanan ataupun juga barang di kantor-kantor yang berada di sepanjang Thamrin Sudirman.
Mereka sangat mengeluhkan ini begitu.
Jadi mereka semuanya tetap mengembalikan kepada Pemprov DKI Jakarta dan aparat berwenang.
Agar supaya peraturan ini segera direvisi dan ditinjau kembali.
Karena memang harus memikirkan kepentingan rakyat banyak, terutama mereka yang menggunakan sepeda motor untuk beraktivitas sehari-hari.
ya terima kasih alman helmi atas laporan anda langsung dari bundaran hi jakarta